Akhir yang bahagia buat lo, Juli. Gak ada! Lepasin! Apa sih salah aku sama kamu, Al? Apa salah lo? Apa salah lo? Salah lo, lu udah ngerebut Milo dari gue.
Gue dengan segala cara ya, ngelakuin apa aja supaya Milo balik ke gue.
Kalau kamu terima pesan aku, segera hubungin aku, Mil.
Aku udah tahu semuanya.
Keadaan kamu, kesehatan kamu, dan kenapa kamu membatalkan pernikahan kita.
Ternyata dokter Bram itu dokter palsu, Mil.
Dan laporan yang dia kasih juga laporan palsu.
Segera hubungin aku ya sayang. Aku susul kamu ke atas gedung JE.
kusul kamu ke atas gedung ge
Apa-apaan ya?
Eh, diam lo ya.
Lu selalu aja beruntung ya, Kak.
Dengan segala cara gue pakai untuk
Jadi kamu.
Gue selama ini nggak amnesia.
Tapi yang kena malah Milo.
Gue benar-benar gak menyangka sih.
Seharusnya yang mati dalam kecelakaan itu lo.
Seharusnya yang ada di mobil itu lo.
Tapi yang kena malah Milo.
Sekarang gue bisa ngelanjutin.
Tetap.
Kalau kamu terima pesan aku.
Segera hubungin aku, Mil.
Aku udah tahu semuanya.
Keadaan kamu, kesehatan kamu.
Dan kenapa kamu membatalkan pernikahan kita.
Ternyata dokter Bram itu dokter palsu, Mil.
Dan laporan yang dia kasih juga laporan palsu.
Segera hubungin aku ya, sayang.
Aku susul kamu ke atas gedung JE.
Jadi selama ini gue gak sakit?
Dan dokter itu ternyata dokter palsu.
Jangan deket-deket aku, Al.
Jangan dekat-dekat aku, Al.
Eh, enggak.
Ada akhir yang bahagia buat lo, Juli.
Apa sih salah aku sama kamu, Al?
Salah lu, lu udah ngerebut Milo dari gue.
Gue dengan segala cara ya.
Ngelakuin apa aja.
Supaya Milo balik ke gue.
Dan lo tahu?
Gue yang ngancurin surat dari Milo buat lo.
Dan dengan begonya lu percaya kalau Milo itu mau bunuh diri.
Sekarang lu nanya-nanya nggak kenapa lu ada di sini?
Karena gue mancing lo ada di sini.
Supaya gue bisa dengan lebih leluasa.